Anda masih menyaksikan layar Pemilu Terpercaya.
Dan beberapa hari lalu Mahkamah Agung mengabulkan permohonan uji materil.
Yang diajukan oleh Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang.
Terkait PKPU nomor 26 2018 tentang pencalonan perseorangan peserta pemilu DPD.
Putusan ini bertolak belakang dengan uji materi yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Seperti dilansir detik.com, keputusan tersebut diketok majelis yang diketuai oleh Hakim Agung Supandi.
Dengan anggota atau hakim anggota Is Sudaryono dan juga Julius.
Sebelumnya, akibat adanya PKPU nomor 26 tahun 2018, pengurus parpol dilarang menjadi caleg DPD RI.
Hal ini berdasarkan putusan MK yang dibacakan pada 23 Juli 2018.
Yang melarang pengurus parpol menjadi calon anggota DPD atau senator.
Karena putusan itulah KPU mencoret nama Oso.
Dari daftar caleg DPD Republik Indonesia.
Indonesia. Sementara itu, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD
Menilai putusan Mahkamah Agung yang mengabulkan permohonan uji material.
Yang diajukan Ketua Umum Hanura, Usman Sabtaodang, tidak wajar.
Menurut Mahfud, seperti dikutip detik.com, putusan MK setara dengan undang-undang.
Ia menegaskan putusan MA itu tidak wajar, tapi belum tentu juga tidak benar.
Karena itu Mahfud mengaku sebaiknya menunggu salinan putusan MA.
Yang sudah diedarkan.
Partai Hanura mendukung putusan Mahkamah Agung yang mengabulkan gugatan uji materi.
Usman Sabtaodang terkait Peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Tentang larangan pengurus partai menjadi calon anggota DPD.
DPP Hanura menilai putusan MA dapat mengakomodir Oso maju sebagai calon anggota DPD.
Waketum Partai Hanura Gede Pasek Suardika menilai putusan Mahkamah Agung.
Yang mengabulkan gugatan uji materi Oso sama benarnya dengan putusan Mahkamah.
Yang melarang pengurus partai menjadi anggota DPD.
Namun Hanura menilai putusan Mahkamah Konstitusi terlambat dikeluarkan.
Karena tahapan verifikasi hingga penetapan daftar calon sementara telah berlangsung.
Menurut DPP Hanura, putusan MK seharusnya berlaku pada pemilu 2000.
Dengan demikian, putusan MA yang baru dikeluarkan dengan mengabulkan gugatan Oso.
Adalah keputusan yang harus diakomodasi oleh KPU.
Menurut Hanura, KPU wajib meluluskan Oso sebagai calon anggota DPD pada pemilu.

Putusan MK itu sudah final, final and binding.
Tetapi kan tidak boleh berlaku retroaktif, tidak boleh berlaku mundur.
Sementara ketika putusan itu disampaikan, itu tahapan pendaftaran sudah selesai.
Sudah masuk verifikasi bahkan pengumuman kan, sampai kemudian DCS.
Jadi ketika fase pengumuman sudah masuk, otomatis tahapan pendaftaran itu pasal-pasalnya sudah mati suri.
Tidak boleh dikembalikan.
Lagi gitu loh.
Gugatan Ketua Umum Hanura Oesman Sapta Odang atau OSO dikabulkan Mahkamah Agung.
Dan keputusan ini melahirkan banyak pertanyaan.
Tidak hanya dalam landasan hukum yang digunakan, tetapi juga akibat hukum yang lahir akibat putusan tersebut.
Serta tentu bagaimana pengaruhnya pada pelaksanaan pemilu legislatif 2019.
Konsekuensinya sih berlihat atau terlihat bersifat domino, tapi apakah keputusan ini rawan menimbulkan polemik?
Atau sebenarnya sudah cukup jelas di mata publik?
Kita akan bahas hal ini bersama dengan pakar hukum tata negara Profesor Juanda.
Selamat malam yang sudah hadir di Studio 2.
Prof. Kemudian juga ada peneliti senior bidang politik dari LIPI, Mbak Wiwi.
Dan seharusnya bergabung bersama kami juga untuk berdiskusi pada malam hari ini adalah Ketua DPP Partai Hanura Inas Nasrullah Zubir.
Namun di saat-saat terakhir beliau membatalkan kehadirannya untuk bergabung berdiskusi bersama kita.
Kita langsung saja ini terkait dengan tanggapan.
Sebenarnya sih saya ingin nanya langsung kepada Prof.
Juanda nih mengenai putusan dari MA.
Ini kalau misalnya melihat dari kacamata hukum tata negara ini kekuatan dari putusan MA kemudian juga bisa mengubah putusan MK sebelumnya.
Sebenarnya gimana sih, Prof?
Secara prinsip, putusan Mahkamah Agung itu harus kita hormati.
Tetapi bukan berarti tidak bisa dikritik.
Oleh karena itu, saya juga heran.
Logika hukum yang digunakan ya, Prof?
Argumentasi hukumnya, teori hukum apa yang digunakan oleh kawan-kawan di MA dalam rangka memutuskan judicial review terhadap PKPU 26 2018 itu.
Nah, sebab kalau kita lihat.
Landasan yuridis dan teoretiknya bahwa Mahkamah Agung menguji peraturan perundangan di bawah undang-undang itu, alat ujinya undang-undang.
Sementara undang-undang yang tentu yang berkaitan dengan sebagai alat uji tadi sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Pertanyaan saya adalah berdasarkan pasal mana dan undang-undang mana yang dipakai oleh Mahkamah Agung sehingga mengabulkan permohonan Bapak Oso.
Ya, dalam konteks judicial review itu.
Nah, artinya konsekuensi dari putusan Mahkamah Agung itu berarti adalah memperbolehkan seseorang.
Yang pengurus partai mencalonkan diri menjadi calon anggota DPD.
Nah, sementara sebelum putusan itu, baik putusan Mahkamah Konstitusi maupun putusan Mahkamah Agung.
Jauh-jauh hari saya melihat roh dan motivasi terbentuknya DPD itu sendiri adalah untuk membuat adanya keseimbangan kekuasaan.
Katakanlah kalau nanti itu atau sekarang.
Anggota DPR atau lembaga DPR dengan lembaga DPD.
Sejarahnya itu jangan juga kita lupakan.
Oleh karena itu saya pikir ini yang menjadi soal buat saya.
Saya tidak sependapat sebenarnya.
Walaupun tadi kita hormati, tapi saya tidak sependapat dengan putusan Mahkamah Agung.
Kalau misalnya Prof Juanda tidak sepakat, gimana Mbak Wiwi?
Menurut saya ini yang menjadikan polemik perdebatan ya di tengah masyarakat.
Karena sebetulnya kalau kita melihat para pendiri bangsa ya, berkomitmen untuk bahwa kita memiliki Volksraad, memiliki DPR.
Tapi di sisi yang lain juga didorong karena arsipelago, karena kita Bhinneka Tunggal Ika, didorong utusan daerah dan utusan golongan.
Nah, ini sistem perwakilan kita itu mengadopsi seperti itu.
Jadi ini ada wakil rakyat melalui DPR, lalu ada utusan daerah karena daerah dari Merauke sampai Sabang itu berbagai-bagai berkarakteristik memiliki kekhasannya, perlu ada utusan.
Nah, di situ.
Dan itu tidak perlu dipemilukan kan gitu.
Dan ada wakil dari golongan.
Nah, dari situ saja sudah kelihatan bahwa.
Fungsi representasi itu lebih dikedepankan.
Kalau DPD dibentuk pada akhirnya setelah ada gerakan reformasi tahun 98, tidak lain tidak bukan sebetulnya.
Ini kan metamorfosis dari yang namanya utusan daerah.
Oke, tapi apakah fungsi ini berarti dipengaruhi nggak dengan adanya putusan dari MA tadi yang akhirnya memutuskan anggota parpol bisa menjadi anggota DPD?
Iya, tadinya kan tidak orang partai.
Tadinya itu pemilu pertama tahun 2004.
Anggota DPD itu calon perseorangan.
Berarti ini mengubah permainan.
Baru tahun 2009 itu masuklah orang orang partai.
Dari sejak awal saya termasuk yang tidak setuju.
Saya berargumentasi waktu itu karena kami termasuk tim pakar ya yang di DPD dan kami mengusulkan, saya termasuk tidak bersepakat.
Meskipun ada intelektual yang bersepakat.
Karena kekhasannya itu hilang gitu ya.
Rohnya DPD yang memang ini adalah wakil.

ini adalah wakil daerah
Mewakili daerah gitu ya.
Apalagi dengan otonomi daerah dan sebagainya itu diperlukan.
Apa bedanya kalau dia dari partai politik?
Mungkin cukup di DPR saja.
Nah, yang kita lihat lalu apa dalam perkembangannya antara DPR dan DPD RI terjadilah civil war.
Terang gitu ya.
Berkontestasi dan berkompetisinya cenderung civil war.
Jadi ada semacam kontestasi yang.
Mau tidak mau gitu ya.
Menurut saya kurang bagus gitu.
Jadi menurut Mbak Wiwi dan juga Prof Juanda, putusan dari MA ini akan mengubah kayak seperti game changer untuk bagaimana DPD ini nantinya akan bergerak ya dengan adanya perubahan pengurus di dalamnya.
Tapi ini akan kita bahas lebih jelas lagi di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya dan kita masih akan meneruskan diskusi bersama dengan Prof. Juanda dan juga Mbak Wiwi terkait dengan putusan MA yang saat ini menjadi game changer dari Pileg 2019 khususnya ya.
Tapi kalau misalnya dari kacamatanya Prof Juanda.
Putusan dari Mahkamah Agung ini yang mengubah putusan MK sebelumnya.
Atau PKPU nomor 26 tahun 2018 ini ada yang janggal nggak sih?
Ya, jadi saya klarifikasi dulu.
Sebenarnya MA itu secara tegas tidak merubah putusan MK.
Tetapi secara diam diam tidak mengakui.
Bedanya apa, Prof?
Tidak mengakui. Artinya kalau dia misalnya mengatakan bahwa putusan MK itu salah atau ini kan juga tidak.
Tetapi secara tidak langsung menurut saya bahwa dengan putusan MA ini bahwa MA tidak.
Menerapkan tidak taat kepada putusan MK. Kan.
Begitu. Nah.
Karena itu saya kira inilah yang membuat.
baik jadi kita mulai
Berdasarkan undang-undang apa MA ini.
Ini menguji ya PKB.
Kpu itu kalau memang berdasarkan karena ini lebih duluan.
Putusan MK menurut saya.
Secara hukum tata negara.
Maka MA berdasarkan.
Dia kalau sudah putusan MK.
Berarti dia sifatnya.
Adalah menjadi undang-undang.
Nah, oleh karena itu.
Ini yang aneh.
Kenapa MA tidak berdasarkan putusan
MK. Oke, logika. Nah, satu.
Yang kedua adalah.
Ma menerima judicial review ini.
Atau dengan kata lain.
Ini sudah tidak tahu lagi.
Tumbuh dan munculnya DPD itu sendiri.
Oke, jadi dari akarnya sendiri sudah.
Salah ya, Prof? Ya, secara ketatanegaraan.
Ini sudah campur.
Tidak benar lagi ini secara tata negara.
Kalau pengurus DPR.
Kemudian boleh nyaleg.
Nah, di samping ada konflik.
Interest, tapi saya melihat ada kolutif.
Kemudian ada wakil.
Partainya di DPR.
Tetapi dia sendiri ada di DPD.
Nah, bagaimana bisa Kita fokus sedikit sebagai.
Daripada putusannya ya, Prof.
Ya. Ini apakah menjadi blunder ke depannya?
Untuk preseden dari putusan-putusan hukum.
Yang diberikan oleh badan-badan.
Yudikatif gitu di negara ini.
MA dan MK khususnya. Ini ada
Jadi blunder nggak sih, Prof? Ini menarik ya.
Karena memang kalau peraturan.
Lalu diubah-ubah seperti ini.
Sementara tahapan jalan, Prof.
Ini yang membuat posisi.
KPU selalu dilematis.
Mau melaksanakan putusan siapa gitu ya?
Prinsipnya gitu ya, pada prinsipnya.
Sesuatu yang direvisi, sesuatu yang
Diajukan untuk perbaikan. Itu.
Untuk perbaikan, bukan malah.
Setback kan itu. Nah sekarang.
Akan menjadi silang sengkarut.
Menurut saya karena akan.
Karena akan ada protes.
Ada resistensi terhadap itu.
Karena sebetulnya asbabunuzulnya.
Utusan daerah.
Yang tadinya tidak dipilih.
Tidak melalui pemilu. Menjadi.
Melalui pemilu aslinya.
Adalah perseorangan. Itu dihilangkan.
Dari DPD itu sendiri ya.
Nah, kalau misalnya dari putusan hukumnya sendiri nih, Prof.
Ya. Sebenarnya untuk
Tadi Prof mengatakan ada.
Putusan MA ini tidak taat sama putusan.
MK. Tapi kalau misalnya dari
Kacamata orang awam sebenarnya untuk putusan MA.
Dan putusan MK sendiri ini kekuatan hukumnya.
Seperti apa sih? Apakah sama kuat?
Tapi kan ini jadi saling bersilangan nih ya, Prof.
Ya, saling bertentangan. Itu jadinya gimana?
Jadi begini, memang.
Kalau sudah dua putusan.
Ya, ini putusan istilahnya.
Bukan keputusan, dua putusan.
Dari lembaga yang berwenang.
Sisi MK memutuskan.
Adalah alat ujinya.
Adalah undang-undang dasar terhadap undang-undang.
Nah, ketika itu.
Pasal 28 L itu.
Ya, sehingga ini adalah menjadi.
Katakan tadi, ini sah berlakunya.
Tidak berlaku surut memang.
Ini terkait dengan salah satu pernyataan dari
Ketua Mahkamah, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Mahfud MD yang juga mengatakan sebenarnya hampir sama.
Tapi bisa kita putar dulu quotes dari.
Pak Mahfud MD yang mengatakan.
Terkait dengan putusan.
Mahkamah Agung yang bertentangan.
Dengan putusan MK sebelumnya ya.
Tidak wajarnya itu karena putusan.
MK itu setara dengan undang-undang.
Kalau MK bisa melarang berarti ya.
Berarti undang-undang melarang.
Kekuatannya hampir sama dengan undang-undang.
Kemudian ada terusannya lagi.
Bisa tolong diputar.
Tampaknya memang ini adalah salah satu.
Konklusi ya terkait dengan.
Kekuatan dari putusan MK tersebut adalah.
Tapi kalau MA sendiri berada di sektor apa nih?
Nah, jadi gini.
Memang derajat yang
Diujikan berbeda ini.
Kalau tadi kan sudah jelas.
Yang diuji adalah undang-undang.
Undang-Undang Dasar.
Terus yang ini adalah peraturan di bawah termasuk.
Yang sekarang ini objek ujinya kan PKPU.
Nah, PKPU ini.
PKPU 26 itu melarang.
Itu mereka merujuk pada putusan MK.
Ini sudah benar.
Ma memutuskan bahwa boleh.
Di DPD dengan argumentasi.
Saya tidak tahu argumentasi yang sebenarnya.
Tetapi setidak-tidak yang saya dengar itu.
Tidak tahu sampai dengan saat ini.
Yang saya dengar itu adalah bahwa.
Ini katanya tidak berlaku surut.
Yang berlaku surut yang mana gitu.
Nah, sementara yang dikatakan.
Pakar hukum yang lain mengatakan.
Yang jelas bukan Refli.
Bukan Mahfud ya, saya pikir gitu. Ya.
Nah, kalau daftar calon sementara kemudian putus.
Ada putusan MK.
Berarti kan belum tetap.
Maka menurut saya.
Ya, enggak, kan ya putusan MK itu.
Daftar calon tetap.
Nah, kalau sebelum
Daftar calon tetap ditetapkan.
Berarti masih sementara.
Kalau masih sementara menurut saya.
Saat itu berlaku.
Masih bisa diterapkan sebelum calon tetap ditetapkan.
Sekarang kan kelihatannya.
Argumentasi tidak berlaku surut.
Yang berlaku surut itu yang mana?
oke masih ada kebimbangan di sini ya
Ada kebimbangan Yang mana yang berlaku surut?
Nah, kalau Mbak Wiwi gimana tanggapannya?
Ya, saya bukan pakar hukum ya.
Tapi menurut saya dari kaidah demokrasi lah ya.
Bahwa demokrasi mengajarkan gitu ya.
Keterukuran gitu ya.
Adanya kepastian nantinya.
Jadi kalau menurut saya kembali saja ke DPD RI.
DPD itu Kitanya.
DPD itu dilahirkan untuk apa?
Nah, kalau pertanyaan itu sudah terwakili.
Kita mengacu pada pasal 22 D.
Nah, itu sudah jelas.
Jadi putusan MA ini sebenarnya bertentangan.
Dengan semua gitu.
Semua pasal yang mendasari.
Kalau dari kacamata hukum pasti ya.
Apalagi Pak Mahfud sebagai mantan ketua MK.
Tentu paham dalilnya dan sebagainya.
Ini tidak wajar dan sebagainya.
Pasti ada sesuatu.
Nah kita, kekurangan kita semua gitu ya, dalam proses learning by doing berdemokrasi ini adalah selalu ingin mengubah sesuatu yang tiba-tiba.
Padahal ini proses, itu penyelenggara pemilu akan kerepotan mengaplikasikan sesuatu yang seolah dipaksa.
Padahal dalam berdemokrasi tidak seperti itu. Contoh yang kemarin itu bahwa calon legislatif yang mantan napi itu sebagusnya tidak.
Gitu. Itu polemik luar biasa dan sebagainya gitu. Padahal tidak perlu ada pasal ayatnya, itu etika kan gitu ya. Lah.
Kita dalam berpolitik ini harus ada etika politik.
Mbak Wiwi, jadi singkat saja terkait dengan konsekuensi yang diakibatkan oleh putusan MA ini.
Seperti apa ke depannya bagi pelaksanaan Pileg 2019 khususnya?
Iya, jadi pileg ini harus memberikan satu rasa kepastian, kepastian bagi pak caleg-caleg.
Kalau memang sejak awal mengacu pada keputusan MK tidak dibolehkan gitu ya bahwa fungsionaris partai untuk mencalonkan untuk menjadi anggota DPD, ya itu harus diikuti.
Jadi kalau itu istilahnya berlaku surut, berarti nggak bisa diaplikasikan sekarang. Nunggu nanti pemilu selanjutnya itu. 2024
Jadi sudah harus ada ketegasan.
Jangan sampai lalu membuat katakan penyelenggara itu limbo. Jadi tidak punya apa.
Maksudnya tidak berlaku surut itu berarti tidak berlaku 2019.
Sekarang kan belum selesai 2009, baru 2018.
Enggak, DPT-nya kan sudah.
Kan sebelum ini kan waktu itu ditetapkan kan baru DPS.
DCS kan gitu ya.
Ini yang saya maksud tadi.
Sebenarnya kalau ada statement mengatakan bahwa ini adalah berlaku surut.
Dan ternyata dalam perkembangannya MA juga belum mengirimkan apa pun ke
Iya betul, belum ada keputusan resmi sebenarnya.
Nah, oleh karena itu saya mengatakan bahwa tadi belum terjawab konsekuensi hukumnya.
Sebenarnya ini batal demi hukum ini sebenarnya.
Putusan Mahkamah Agung.
Kelamaan mengatakan itu.
Kenapa saya katakan begitu?
Karena berdasarkan bahwa.
Azasnya, karena ini adalah undang-undang mengatakan begitu.
Berdasar keputusan MK.
Tetapi MA memutuskan berdasarkan yang lain.
Oke, batal demi hukum.
Dan apakah ini berarti menjadi dipertanyakan?
MA, apa perlu ada investigasi khusus terkait dengan keluarnya putusan MA ini?
Dan bagaimana kinerja yang ada di belakang Mahkamah Agung.
Ya, ini kan perlu ditelusuri.
Memang sebenarnya ya.
Ya, saya tidak tahu.
Secara etik ini KY bisa turun tangan.
Lihat sejauh mana ini persoalan.
Tapi bukan masalah putusan, tapi persoalan etiknya ya.
Nah, saya kira KY boleh masuk ini.
Karena memang fungsi KE.
Nah, untuk melakukan pengawasan termasuk Hakim Agung.
Ini momen yang tepat menurut saya Indonesia menegakkan hukum.
Karena melalui pemilu, tahapan tahapan pemilu itu justru yang harus menjadi landasan adalah penegakan hukum.
Supaya ada keadilan.
Kita tidak boleh lalu mengabaikan atau pura pura.
tidak ada masalah
Jadi keadilan dan roh DPD harus tegakkan.
Sayang sekali sebenarnya ini pembicaraan sangat seru.
Tapi karena durasi kita cukup terbatas, Mbak Wiwi.
Dan juga Prof Juanda, kita harus sudahi dulu dialognya.
Kita akan teruskan next time ya.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali dengan beberapa informasi terkait dengan jelang pelaksanaan Pileg dan juga Pemilu.
setaplah bersama kami